Gue heran kok si Amin jadi banyak penumpang ya?
Tadi saya kasih tahu Pur, supaya dia keliling cari penumpang.
Oh, jadi lu yang ngasih tahu.
Tisna, Tisna, kok lu kasih tahu toyo?
Soalnya dia nanya, Pur, gimana caranya biar dapat banyak penumpang.
Biar dia cepat bayar utang lu kan?
Halo Mai, di mana?
Nggak tahu nih di mana.
Kayaknya depan kantor RW deh.
Oh, di situ. Ya udah tunggu situ, gue jemput ya.
Jangan lupa, kamu kan udah nganter saya.
Berarti nanti giliran Mas Pur sama Kang Tisna. Mengerti kan?
Tuh kan, belum paham juga.
Arah ojek. Pas nih berdua.
Enggak, Om, jalan kaki aja.
Gak enak, ojaknya udah nawarin mampir.
Kok kamu gitu sih?
kau mau main mah
rika gue hantar ya
gak usah kakak
Gue heran kok si Amin jadi banyak penumpang ya?
Tadi saya kasih tahu, Pur.
Supaya dia keliling cari penumpang.
Oh, jadi lu yang ngasih tahu.
Kok lu kasih tahu toh yo yo.
Soalnya dia nanya, Pur.
Gimana caranya biar dapat banyak penumpang?
Biar dia cepat bayar utang lu kan?
Mai, kenalin, ini istri saya.
Kita makan bakso dulu yuk, Kakak.
Aduh, maaf, Neng.
Mbak Maya ini udah punya pacar.
Insya Allah tahun depan mau kawin.
Oh, jadi kamu mau nikah?
Iya Mbak, insya Allah.
Ya udah kalau gitu dimakan kuenya.
Terima kasih, Kakak.
Maaf, saya mau langsung pergi.
Mau ke rumah Kang Ojak mau bayar sewa motor.
Jak, Mbak Tati, saya pulang dulu ya.
Sebentar amat, belum juga minum.
Lain kali aja, soalnya udah ditungguin Mas Reja.
Salam damai sama Mas Reja.
Iya, mari Mbak.
Kang Ujak, itu motor gimana?
Udah Min, lo pegang aja dulu.
Tapi jangan lupa setorannya.
Bang, ini bekalnya.
Udah gak cemburu nih ya.
Permisi, bisa meren.
Motor baru, Jak.
Gak baru, cuman baru gue pakai.
Gak tahu, Jak.
Saya baru datang.
Kamu mau ngojek lagi?
Terus kenapa kamu nanyain Pur sama Kang Amin?
Gue mau ngasih unjuk motor baru gua.
Rahasia dong, Kong.
Engkong mau ke mana?
Ayo bantu ibu beres-beres rumah.